Pahala sini, gua baca. Bukannya pelit, Bang. Ini bisnis. Gaya lo pakai bisnis segala. Aduh, aduh. Bang, gini deh. Abang mau nggak nganterin orang nggak dibayar? Mau nggak? Nggak. Aduh. Kenapa, Be? Perut gua mules, Din. Sahurnya sih banyakan makan sambel. Dari kemarin ini. Terus kita buka.

Tis, kita patungan yuk.
Patungan beli apa, Jak?
Beli koran satu.
Nah, gitu dong.
Masa beli koran aja patungan, Jak?
Beli sendiri atuh.
Lo yang beli ya.
Gak mau ah.
Kalau mau baca mah beli.
Lo mau beli kagak nih?
Nggak jadi beli koran nih.
Mbak Yanti, masukin kuenya jangan banyak-banyak.
kan buat promosi nanti kita rugi
Namanya juga promosi, Pok.
Kan kita kan nyari untung.
Betul kan, Mak?
Promosi sih promosi, tapi nggak banyak-banyak juga kali.
Biar emak banyak pahalanya.
Kemarin kamu jadi beliin mukena buat Potati?
Saya tuh jadi kepikiran, Jak.
Pengen beliin sesuatu juga buat istri saya.
Lu takut salah beli?
Ya udah, lo beliin mukena aja.
Kan mukena banyak pilihan itu, bagus-bagus.
Iya, yang kayak gue beliin buat Tati.
Nah, sekarang kita bagi-bagi kerjaan. Ya.
Kok bagi-bagi kerjaan, Mak?
Katanya mau bagi-bagi kue.
Maksudnya bagi bagi kuenya misah misah, jangan bareng barengan.
Ntar emak sama Yanti.
Kok Mas sama Mbak Yanti?
Tati sama siapa?
Makanya dengerin dulu.
Emak sama Yanti bagiin yang deket-deket.
Mbak Melani, Porodaya, di Rawabebek 8.
Ah oh ah oh mulu. Paham kagak?
Masya Allah, Masya Allah.
Masya Allah, Be.
Merem doang, kelilipan.
Din, bangun dah.
Jangan ketawa lu, Mot.
Kang Tisna juga. Pisjak.
Jadi emak udah beliin Potati mukena juga?
Diomelin emak, Bang.
Udah, Tis. Lo bayarin aja tuh mukena gua.
Yang buat si Tati masih bagus kok.
Saya mesti tanya istri saya dulu, Jak.
Ya udah telepon aja.
Enggak, SMS aja.
Be. Sama saya, Be.